Laras. Karena sudah terbukti bahwa
Aida tidak bersalah sedikit pun di persidangan. Jadi nggak ada alasan kamu terus menyalahkan Aida.
Dalam kasus ini. Saya nggak peduli.
Apa pun alasan kalian, yang jelas saya nggak mau Aida deket-deket sama Oma. Sekarang juga kalian pergi, atau saya akan panggil
Untuk usir kalian dari
Tania, udah. Udah, Riza, nggak apa-apa. Aku akan pergi dari Kami akan usut tuntas. Siapa
Om Surya sama Tante Nena udah bantuin Aida.
Terus Aida seneng banget, Pak.
Terus mereka udah seperti orang tuanya Aida sendiri.
Gak apa-apa, Kuda. Gak apa-apa.
Buat Bapak yang penting sekarang.
Kamu sudah terbebaskan.
Itu yang
Penting buat Bapak.
Semua ini kan berkat Pak Surya dan Ibu Nena juga, ya kan?
Kamu sudah sepatutnya berterima kasih sama mereka.
Bapak bahagia sekarang.
Papa bahagia sekali.
Saya senang sekali kamu menganggap saya seperti ayah kamu.
Saya semakin yakin kalau kamu itu memang anak kandung saya.
Aksan, kamu tuh gimana sih?
Kamu kan yang dipercaya untuk mengurus kasus ini.
Kenapa Aida dibebaskan?
Atau jangan-jangan kamu memberikan kesaksian yang meringankan Aida ya?
Bu, bukan aku yang ngebantu Aida.
Tapi Bu Laras sendiri yang memberikan kesaksian kalau Aida itu nggak bersalah.
Emangnya dia udah sadar?
Kenapa sih Laras itu pakai sadar di saat seperti ini?
Harusnya biarin aja Aida itu membusuk di
Sekarang.
Ibu ngapain sih masih marah-marah terus?
Ya wajar dong kalau Aida bebas.
Aidanya kan emang nggak bersalah.
Sekarang memang Aida sudah bebas.
Tapi kamu harus ingat, kamu harus menghancurkan Aida, Nena, dan Laras.
Kamu harus membalas kematian ayah kamu.
Sekarang Tania nggak tahu lagi apa yang harus Tania perbuat.
Aida sekarang udah terbukti nggak bersalah dan dibebaskan.
Tapi hal ini malah membuat Tania takut, Oma.
Mia takut kehilangan Aksan.
Aksan pasti akan benar-benar ninggalin Tanya.
Terima kasih Oma udah bantu Aida.
Terima kasih Oma udah membebaskan Aida.
Ngapain kamu ke sini?
Saya nggak mau kamu deket sama Oma.
Tania, kami datang kemari karena kami ingin mengucapkan terima kasih kepada Ibu Laras.
Oma nggak butuh ucapan terima kasih dari kalian.
Terutama dari kamu, Aida.
Mama itu udah gak suka sama kamu.
Lebih baik sekarang kamu pergi.
Karena saya nggak mau oma saya jadi tambah sakit gara-gara kamu.
Tania, kami datang kemari dengan niat baik.
Dan kamu nggak bisa lagi menyalahkan Aida atas kecelakaan yang menimpa Ibu Laras.
Karena sudah terbukti bahwa Aida tidak bersalah sedikit pun di persidangan.
Jadi nggak ada alasan kamu terus menyalahkan Aida dalam kasus ini.
Saya nggak peduli apa pun alasan kalian.
Yang jelas saya nggak mau Aida deket-deket sama Oma.
Sekarang juga kalian pergi.
Atau saya akan panggil satpam untuk usir kalian dari sini.
Udah Riza, gak apa-apa. Aku akan pergi dari sini, Tania.
Aku datang ke sini hanya untuk bilang terima kasih sama Oma.
Makasih karena Oma udah mau belain Aida.
Oma cepat sembuh ya.
Aku nggak ngerti sih apa yang
sekarang aku mau pergi
Menyebabkan pemilik rumah.

Gawat, jadi Oma udah sadar.
Saat ini polisi sedang mengusut siapa pelaku sebenarnya.
Jadi, Oma Laras belum ngelaporin aku.
Anas harus tahu soal ini.
Dan dia harus segera bertindak.
Sebelum Oma Laras bongkar semua rahasia kita.
Dan polisi masih mengusut kasus tersebut.
Iya, kita harus bertindak secepatnya.
Sebelum semuanya terlambat.
Kamu masih ingat kan sebelum Papa ke Cina?
Waktu itu untuk berobat.
Kamu pernah janji sepulang Papa dari sana.
Kamu akan tes DNA Papa dengan Aida.
Apa yang harus aku lakukan sekarang?
Aku nggak mungkin mengecewakan Papa.
Di saat kondisi Papa seperti ini.
Papa benar-benar berharap.
Kalau Aida itu memang anak kandungnya.
Pada hasil tes Aida dan Papa waktu itu.
Sama sekali nggak cocok.
Kamu gak lupa kan sama janji kamu?
Aku masih ingat kok, Pa.
Kamu mau melakukan tes DNA lagi ya?
Tapi bukannya kita udah pernah ngelakuin tes DNA?
Aku sama Om Surya nggak cocok.
Tapi ini permintaan Papa.
Dan aku gak mau mengecewakan papa.
Karena aku khawatir itu akan berpengaruh.
Sama kesehatan Papa.
Aku mohon kamu mau melakukan tes DNA ini.
Kalaupun nanti hasilnya tetap sama.
Kamu dan papaku nggak cocok DNA-nya.
Yang penting aku minta kamu tetap.
Kalau papa aku.
Itu papa kandung kamu juga.
Tapi bukannya itu namanya.
Kita harus melakukan ini, Aida.
Harus demi Papa.
Aku nggak bisa, dokter.
Aku nggak tega harus bohongin Om Surya begini.
Tolong kamu bersedia.
Untuk melakukan tes DNA lagi.
Karena ini menyangkut kesehatan Papa, Aida.
Betapa berartinya Papa buat aku.
Walaupun dia bukan ayah kandung aku.
Aku akan melakukan apa pun, Aida.
Apa pun demi Papa.
Tolong kamu bersedia, Aida.
Aku mau, dokter.
Tapi aku mau ngelakuin ini hanya untuk kesembuhan Om Surya.
Untuk kesehatan Om Surya.
Terima kasih, Aida.
Baik, Pak, Bu.
Sekarang saya akan mengambil darah dari.
Bu Nena, Pak Surya, dan Mbak Aida.
Maaf, siapa dulu yang akan diambil darahnya?
Siapa dulu, Pak, yang mau diambil?
Saya duluan aja, Suster.
Semoga apa yang aku lakukan ini nggak salah.
Aku hanya mau yang terbaik untuk Papa.
Semoga saja dengan tes ini aku bisa buktikan.
Kalau Aida itu benar-benar putriku.
Sebentar lagi, aku akan buktikan kalau Aida itu putri aku.
Iya, pasti Aida putri aku yang hilang.
Ya Allah, tes ini juga hanya akan sia-sia.
Karena hasilnya pasti tetap nggak akan cocok.
Tak pernah terbayangkan dan tak pernah terfikirkan.
Cintamu dan.
Cintaku akan berpisah.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.